Bangunan rumah warga runtuh sebagian akibat guncangan gempa. Kerusakan parah juga terlihat.
Di beberapa tempat di wilayah Bawean, Gresik. Hingga kini belum ada laporan korban jiwa akibat
Gempa dengan magnitudo 6,5 yang berpusat di wilayah Tuban, Jawa Timur. Sementara di Tuban,
Jawa Timur, gempa susulan yang lebih besar merobohkan rumah warga dan bangunan kantor.
Desa di Kecamatan Parengan. Belum diketahui secara pasti berapa jumlah bangunan yang rusak akibat
Kejadian gempa pada Jumat sore. Petugas BPBD masih melakukan pendataan dan pengecekan lokasi wilayah.
Gempa. Pagi ini kita pantau bagaimana dampak gempa di Tuban, Jawa Timur. Sudah ada jurnalis Kompas.
TV Yusti Rubiantika di lokasi. Selamat pagi Yusti, bagaimana kondisi terkini di sana?
Dan untuk bangunan-bangunan yang roboh, apakah ada bantuan dari pemerintah setempat dan bagaimana
Penanganannya? Ya, selamat pagi Asri dan juga saudara. Di wilayah Tuban sedikitnya ada tiga.
Rumah roboh dan rusak bagian atapnya, dan satu kantor balai desa yang sudah tidak.
Ditempati karena sudah membangun kantor kelurahan yang baru, sehingga kantor yang saat ini.
Rusak itu sudah kosong begitu. Dan satu lagi bangunan kandang ada di Kecamatan Semanding juga rusak.
Dari 5 bangunan yang rusak tersebut, salah satunya di antaranya di Kecamatan Suko di Desa Glagahsari.
Milik Pak Sulaimi seperti yang saat ini saya tempati ini, Asri.
Dan terkait dengan kerusakan atau akibat bencana gempa bumi yang terjadi di wilayah Tuban.
Masyarakat atau warga yang terdampak sudah mendapatkan bantuan dari BPBD setempat.
Antara lain mulai dari selasar atau terpal sebagai mungkin pengganti atap rumah mereka.
Karena warga yang terdampak gempa ini tidak ada yang mengungsi.
BPBD Kabupaten Tuban itu juga memberikan sembako. Begitu, Asri. Baik, terima kasih laporan lengkap Anda, rekan jurnalis Kompas TV Yusti Rubiantika.